Pengen tahu aja.
Udah, Mama bikinin teh dulu, oke?
Ntar gue ke apartemen ya.
Semoga rencana gue dengan Pak Randy berjalan lancar.
Lo emang sepupu gue.
Gue gak bisa belain lo.
Si Rafael ngapain emang ke sini?
Mama sama papa kan lagi kerja.
Tapi nggak pergi lagi kan, Oma?
Malamnya tidur sama aku kan, Oma?
Bu Sarah, Pak Surya.
Opa sama Oma mau main sama aku.
Bukan hanya main.
Opa sama Oma mau nginep di rumahnya Rena.
Aduh, seneng ya Rena ya.
Terima kasih sekali loh Bu Sarah, Pak Surya.
Thank you ya sudah mau nemenin Rena.
Sama-sama, Ibu Rosa.
Dengan senang hati, kan Rena cucu kami juga.
Dan ini juga ada medali.
Thank you sekali lagi.
Kalau gitu Rena.
Kita pulang, rumah kita bakal rame.
Udah kalau gitu yuk, let's go.
Ada paket, Bu, buat Bu Elsa Anindita.
Makasih banyak ya.
Gara-gara aku kamu jadi makan.
Yang terpenting kan kamu bisa relax.
Kamu gak lagi kepikiran.
Jadi masalah kemarin.
Udahlah, kamu lupain.
Nino, Elsa.
Ma.
Masuk, Ma.
Sa.
Ya, oke sayang.
Perasaan gue gak ada order parfum.
Dari siapa ya?
Nggak tahu, sayang.
Perasaan aku nggak.
Ku yakin kau tahu.
Siapa yang kirim?
Tapi tahu dari mana?
Di alamat rumah gue.
Siapa yang ngirim?
Aku nggak tahu, sayang.
Kamu gak mungkin gak tahu.
Ini ditujukan buat kamu.
Siapa yang kirim?
Kenapa bisa tahu alamat rumah ini?
benerannya ini adalah alamat rumah saya
Tahu siapa yang kirim.
Mungkin ini paketan samping rumah kita kali.
Tanya aja sama mama.
Mama kan yang terima.
Ya udah tanya mama.
Aduh, ada aja sih masalah.

bikin hidup gue gak tenang deh
Tenang deh.

maka aku gak bisa jalan
Mama yakin paketnya itu buat Elsa.
maka aku gak bisa jalan
Mungkin salah kirim kali buat tetangga sebelah.
Tadi paketnya datang memang buat Elsa Anindita.
Ya aneh aja, Ma.
Terus dalam box ini ada kartu ucapan.
Rayuan rayuan apalah gitu.
Ma.
Sa.
maka aku gak bisa jalan

Aku.
maka aku gak bisa jalan
elsa itu dari siapa
Ma, ini dari siapa?
Aku nggak tahu ini dari siapa.
Gini deh, aku coba deh telepon jasa pengirimannya ya.
Aduh, jelek lagi sinyalnya, sayang.
Coba aku telepon di luar sebentar ya.
Bentar ya, Ma.
No, udah kamu tenang dulu.
Gak usah emosi sayang ya.
Bisa aja ekspedisinya yang salah kirim.
Ya mungkin aja mereka salah salin alamat, ya kan?
Pengen tahu aja.
Udah, Mama bikinin teh dulu, oke?
Lu jangan macem-macem ya.
Gue itu udah punya suami loh.
Cuma sebagai pengingat kamu aja, Sa.
Enggak, gue gak lupa.